Hasil hitung cepat sejumlah lembaga survei menunjukkan pasangan Cagup Cawagup Anies Baswedan Sandiaga Uno unggul.
Atas pasangan petahana Basuki Cahayapurnama Djarot Saiful Hidayat.
Selain berdasar hitung cepat lembaga survei, Sistem Informasi Penghitungan Suara atau Situng KPU untuk Pilkada DKI putaran kedua.
Kini, masyarakat menanti terwujudnya janji-janji yang menurut Anies Sandi dapat mengurai sejumlah permasalahan di ibu kota.
Setidaknya ada tiga janji Anies Sandi yang menjadi perhatian masyarakat.
Berdasarkan situs resmi pasangan ini, Anies Sandi berjanji membuka akses lapangan kerja dan membangun kewirausahaan.
Yakni dengan mengadakan program OKOC.
Atau One Kecamatan, One Center for Entrepreneurship untuk menghasilkan 200 ribu pengusaha baru selama 5 tahun.
Selain itu, program hunian terjangkau dan DP 0 rupiah.
Program ini adalah salah satu upaya mewujudkan affordable housing atau hunian yang terjangkau.
Sebagai salah satu kebutuhan pokok dan menurunkan biaya hidup warga Jakarta.
Selanjutnya, Anies Sandi berjanji akan menghentikan reklamasi pantai utara Jakarta.
Untuk kepentingan pemeliharaan lingkungan hidup serta perlindungan.
Terhadap nelayan, masyarakat pesisir, dan segenap warga Jakarta.
Meski hasil penghitungan ini masih bersifat sementara.
Anies Sandi tinggal menunggu waktu untuk ditetapkan sebagai gubernur dan wakil gubernur terpilih.
Bagi warga Jakarta, bersiaplah untuk menagih dan mengawal janji-janji Anies Sandi.